Kok jatuh sih?
Ke mana kudu nyarinya, Jaka?
Lu tahu kan Polo juga lagi kerja di sini.
Aku lagi enak-enakan.
Polu nih pembantu.
Gimana kalau kita teh jualan bunga aja?
Hah, aku gak akur.
Ya jualan bunga aja.
Teman-teman semuanya diam.
Aduh, pegang kupingku.
Juga nih kuping aku.
Kalau tenang kayak gini kan enak.
Kita pokoknya harus sepakat.
Apa yang harus kita buat?
Yang sederhana tapi kreatif.
Bisa menarik perhatian orang.
Nah, itu apa tuh kira-kira?
Kita pokoknya harus sepakat.
Apa yang harus kita buat?
Bisa menarik perhatian orang.
Nah, itu apa tuh kira-kira?
Kita cowok-cowok bikin layangan buat dijual.
Kalau cewek-cewek bikin kue untuk dijual gimana?
Setuju, Kak. Oke.
Kita harus semangat demi positif.
Semangat jadi Positi.
Iya, maaf.
Kal, kayaknya Oe nggak ikut dulu deh, Kal. Oe mau izin ke toilet dulu ya, Kal. Assalamualaikum.
Nyusul Sun ke pasar. Heeh, nyusul cepetan. Yuk, kita duluan ya. Assalamualaikum. Duluan.
Yang ini berapa jengkal ya? 1, 2, 3, 3,5.
Kal, kal, kal, kal. Asu neng ndi, Kal? Kok gak ada? Tadi bilangnya nyusul, nyusul. Tapi kok gak ada, Kal? Udah, biarin aja, yang penting.
Udah mas, tangkap aja mas pencopetnya.
bu ini buat tasnya bu
Bu, ini Bu tasnya, Bu. Ini Bu tasnya. Terima kasih ya, Dek ya.
Tanda terima kasih Ibu.
Jangan, Bu, kita nolong ibu tuh tanpa imbalan, Bu.
Tapi ibu juga ikhlas kok, Dek.
Enggak, Bu, sama kok, Bu.
Ibu. Jadi nggak usah pakai imbalan, Bu, nggak apa-apa. Ya udah kalau gitu terima kasih banyak ya.
Ya. Assalamualaikum. Sami-sami. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Bu. Ayo. Kita yuk. Ya Allah. Nyari duit ke mana ya Allah?
Duit sejuta susah banget buat saya dapetin dalam waktu sehari.
Wah, wah. Positi lagi ngapain ya?
Kok jatuh sih? Ke mana aku udah nyarinya, Jaka? Lu tahu kan Polo juga lagi kerja di sini. Bukan lagi.
Ngapain ngintipin Siti lagi nyuci? Ah, ah, ah. Oh, kagetin aja loh. Tuh, lihat.
Sembarangan banget. Saya bukan lagi ngintipin Positai. Nih, saya lagi dandanin engsel. Berhubung
Saya nggak nyampe, Sergei saya suruh. Tuh, ini kan tinggian. Itu matanya kemari, emang bukannya antap.
Ngintip itu. Lah, mata-mata saya. Ilo kagak boleh. Tapi kan matanya kemari. Masih yang dengak begitu. Sak banget.
Bikin kesel orang, nggak tahu perasaan orang lagi bagaimana rasanya.
Sergei, lagi ngapain pakai ngintipin Siti segala?
Apa lebihnya dia sih? Hah? Hah? Hah?
Tahu, kayaknya Positi sedih.
So sad, sedih, mau nangis.
Kalau saya lihat dia bukannya sedih, dia lagi nyuci.
Tuh, tuh, tuh.
Iya tuh lihat cuciannya pun jatuh.
Eh iya. Tumben dia sedih. Ini.
Apa ya? Tumben-tumbenan gitu. Ada apa?
Saya juga pun nggak tahu.
Yang pertama teh apa?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yang pertama itu adalah tepung terigu.
Ya.
Afwan, susah ya Butet.
Ini bang.
Satu, dua, tiga.
Ku bahagia bukan menjadi dirinya.
Apa adanya. Hanya.
Jadi diriku sendiri.
Kau tak perlu harta.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Nih.
Itu kok mereka lagi pada ada dapur sih?
Menurut kalian ngapain mereka? Hello.
Hari kecil.
Cina.
Mungkin mereka habis dihukum, Princess.
Makanya disuruh beresin dapur.
Iya sih ya.
Soalnya mereka kan nakal.
Ah, bener juga ya.
Gimana kalau kita samperin aja?
Strawberry.
Assalamualaikum.
Ciao Bella.
Gagal.
Dia, Najwa, Dinda.
Keluar dari tempat.
Nanti yang ada bukan jadi kue, tapi malah dapurnya meleduk.
Udahlah ya girls, daripada kita di sini, mari kita cus.
Kita bertiga punya informasi penting banget.